Mau nambah-nambahin masalah gue?
Apaan sih, orang baru datang udah diomel-omelin aja.
Bilang aja lo seneng kan ngeliat keadaan gue.
Saya sudah landing di Bali.
Tapi pesawat pribadi saya.
Harus delay karena cuaca memburuk.
Saya akan secepatnya ke Jakarta.
Ini penyebab kematiannya kenapa ya, Pak?
Karena sesak napas atau ada unsur lainnya, Pak?
Saya dongkap ke biasa, Pak.
Pengembangan dan pemeriksaan tetap akan terus kita lakukan.
Dan saya minta sama teman-teman media.
Tolong jangan digoreng ataupun dikembangkan.
Karena saya takut nanti justru menjadi.
Keresahan untuk masyarakat.
Adek kesayangan kakak.
Kak, kakak, aku di sini.
Kemudian sudah ada yang ditetapkan sebagai tersangka, Pak?
Kamu selalu meminta kakak datang ke Jakarta.
Katanya kamu akan buatkan kepiting kesukaan kakak.
Kak, it's ready. Oke.
Cobain dulu dong.
Kapan lagi kamu mau repot masakin kakak?
Biasanya kan delivery.
Sepertinya enak nih.
Walaupun ini bukan dari tangan Mami.
Tapi aku juga bisa kok masak makanan kesukaan kakak.
ada yang ketinggalan bentar ya
apa di dalam ini
Kakak selalu minta kamu gak pernah jauh-jauh dari kakak.
Datang bukan untuk memeluk kamu, tapi Bapak, gimana?
Jangan kayak begitu dong, hati-hati.
Mana ada model yang giginya nggak lengkap.
Ya abis susah, Kak.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau makan kepiting harus pakai ini.
Biar bisa dibantu lebih gampang sini.
Iya, tapi repot banget.
Dagingnya lumayan ada.
Udah, biarin aku makan sendiri aja deh daripada kamu luka.
kan udah digubuin
Nungguin.
Buat kakak.
Kakak harus luka atau apa pun itu.
Tapi itu untuk lindungin kamu.
Kakak gak ada masalah.
Kalau sampai ada yang melukai kamu sedikit pun.
Kakak langsung berhadapan sama dia.
Tidak ada satu orang pun yang boleh membuat kamu nangis.
Tapi bentar, itu pasti tangannya perih kan?
Kalau buat kakak.
Kalau buat kamu mungkin.
Kamu merasa sakit.
Kakak pasti lebih sakit.
Aku tuh dibikin kayak anak kecil, tau gak?
Sini lukanya dibersihin dulu.
Gak usah lah.
Belum mau habis kok.
Masa kena
Udah, kamu makan dulu dong. Yuk.
Jangan sampai ada yang melukai kamu.
Walaupun itu cuma sedikit.
Karena dia harus berhadapan dengan kakak.
Pesawatnya sudah siap.
Kakak akan selalu ada untuk kamu.
Pa, tolong potongin yang kecil-kecil ya. Iya.
Aku nanti dipotongin juga nggak?
Kamu kan udah besar nih.
Nah, gantian aku ya.
Oke, dikit aja ya.
Makasih ya, Pak.
Itu adiknya tuh makan.
It's tenderloin.
Tapi mau disuapin juga.
Gak baik kalau makan pakai tangan kiri.
Ih, Mas, gede banget, kamu jahat tau.
Kamu sekarang serius banget deh, suka marah-marah.
Kan saya bercanda.
Nanti kalau saya kaku, kamu marah.
Saya bercanda, dimarahin juga.
Serba salah saya.
Udah segitu aja dulu.
Biar makannya lama.
Kasih minum, Ki.
Minum dulu dong.
Nak. Baca doa belum? Hmm.
gak cadu apa apa
Ya.
Kok daging gue rada susah ya?
Rada alot gitu.
Atau.
Tuh. A, A, A.
Si Boim, lalu buatan amat Im lu. Gua pakai segala.
Kebahagiaan ini harus selalu ada di sini.
Rumah ini di Pondok Pelita. Dan jangan.
Pernah hilang.
Menunggu dan berdoa.
Bisa mengingat semuanya kembali. Biar saya bisa menghidupkan kenangan dan setiap kebersamaan.
Keluarga ini. Randy. Dia asisten yang sangat handal. Apa pun yang saya butuhkan.
Randy selalu bisa sediakan tangan kanan buat saya dan juga buat keluarga saya.
Uya dan Boim. Ya, mungkin posisi mereka.
Cuman ada di depan. Tapi di depan pun juga menjadi garda utama untuk rumah ini. Karena
Mereka lah rumah ini selalu terjaga. Kiki dan Mirna meskipun sering ribut.
Tapi sesungguhnya mereka itu kompak. Selalu menjaga anak-anak dan mengurus rumah dengan baik.
Riza hampir sama seperti Randy. Selalu siap menjaga keluarga saya dan saya.
Riza dan Mirna.
tapi apa ya
Apakah mereka berjodoh?
Ya, saya cuma bisa berdoa.
Banyak sekali berkat untuk rumah ini dan keluarga ini.
Alhamdulillah, terima kasih ya Allah.
Permisi, Bu, Ibu manggil saya.
Iya, Pak Bobi. Silakan duduk.
Terima kasih, Bu.
Jadi begini, Pak.
Perusahaan kita yang di Parepare.
Membutuhkan orang yang bisa menghandle semua urusan di sana.
Itu tidak mungkin karena saya tidak mungkin meninggalkan kantor pusat.
Dan segala urusan yang harus saya tangani di sini.
Jadi saya pikir bagaimana baiknya.
Jika Pak Bobi yang berangkat ke Parepare.
Jika itu emang yang diamanahkan oleh Bu Jessica.
Saya terima, Bu.
Tapi bagaimana dengan tugas yang di sini, Bu?
Ya, maka dari itu saya panggil Pak Bobi ke sini.
Saya ingin tanya, menurut Pak Bobi siapa orang yang kira-kira bisa menghandle urusan di sini?
Karena jika saya yang menghandle semua urusan, saya yakin saya takutnya nanti nggak bisa kepegang, Pak.
Sebetulnya, Bu, saya sempat bicara dengan Pak Nino.
Sebelum pitching perusahaannya.
Maksud Pak Bobi bicara dengan Pak Nino apa nih, Pak?
Saya hanya ingin menyampaikan.
PC yang diajukan kepada saya.
Hasilnya kurang memuaskan.
Seperti tidak fokus.
Seperti kalau Pak Nino saya lihat itu.
Tim Pak Nino terkesan tidak maksimal kerjanya.
Dalam sebuah pitching ada beberapa bagian yang diperhatikan.
Boleh saya tahu bagian mana yang menurut Anda kurang maksimal?
Tapi saya berpikir kalau seorang Pak Nino yang mempunyai kemampuan dan jam terbang tinggi.
Tidak mempunyai tempat.
Pak.
Kenapa Pak Nino tidak bisa bergabung ke Bu Jessica?
kenapa pak nino tidak bisa bergabung ke bu jessica
maaf ini kita bicara tentang hal yang lain

Kalau emang pitchingnya ada yang kurang.
Itu bisa diperbaiki.
Pembahasan ini apa artinya?
Perusahaan saya mau di take over sama kalian.
Oh, bukan seperti itu, Pak Nino.
Bukan itu maksud saya.
Kebetulan kita sedang membutuhkan seseorang.
Yang klasifikasinya seperti Pak.
Saya.
Masih kurang paham apa ini.
Pembahasan sudah dibahas.
Saya rasa Pak Nino mungkin tertarik untuk.
Jessica. Karena kita tidak perlu mengetahui seluruh isi perusahaannya.
Kita ambil yang kita butuhkan, ilmu dan kemampuannya.
Kita buatkan divisi tersendiri untuk Pak Nino.
Anggap aja kita buat perusahaan baru untuk beliau di sini, Bu.
Kalau iya, biar saya follow up, Bu.
Jadi ibu bisa tenang di sini dengan dukungan Pak Nino selama saya pergi ke Parepare.
Ya, saya rasa nggak ada salahnya untuk dicoba ya, Pak.
Dan kurang lebihnya juga saya yakin dengan kemampuannya Pak Nino.
Baik, Bu, saya akan segera hubungi Pak Nino untuk datang ke sini meeting bersama kita.
Ya, diatur aja Pak Bobi.
Apa aman, Bu?
Ya, saya harap jika mereka semua bisa bekerja secara profesional, saya harap semuanya aman.
Thank you.
The lunch, it was very.
Yaudah kalau gitu mama mau istirahat ya.
Thank you untuk makan siangnya.
Mama senang kita bisa kumpul seperti ini with the good food.
Terus tadi kita pemotretan.
It was a perfect.
Al juga harus istirahat.
Dia kan juga masih belum.
Juga belum total.
Yang harus istirahat itu bukan cuma saya.
Jangan mentang-mentang baru lepas gips ya.
Kamu lupa kalau tangan kamu sakit.
Kita semua bobo siang dong, Pa.
Bobo bareng bareng ya.
Kayak sama Dede Askara juga.
Kenapa sakit tenggorokan?
Soalnya kan anak-anak yang minta.
Terima kasih semua.
Dari.
Sampai makan.
Juga buat mama.
Pleasure all mine. Thank you for the idea.
Kalau makan idenya Andin.
Foto juga idenya Andin sebenarnya.
Kita berdua.
terima kasih sayang
You, sayang. It means a lot.
Yang penting itu.
Oke, kalau gitu kita semua istirahat.
Kalian berdua jangan istirahat.
Kembali ke gerbang ya.
Udah tambah kuat kan?
Oke, sebelum kita masing-masing istirahat.
Saya mau ucapin terima kasih sekali lagi.
Khususnya buat Randy, Boim, Uya, Riza, Mirna, dan Kiki.
Sudah banyak membantu saya dan keluarga saya.
Sudah banyak saya repotkan.
Terima kasih banyak.
Jangan kapok untuk selalu bantu saya ya.
Dan saya juga janji, Ma.
Saya pasti akan membahagiakan semua orang yang ada di sini.
Mama percaya.
Aduh, gimana nih?
Tuti udah kasih tahu ke kakaknya Sienna.
Kalau Sienna nggak pulang-pulang.
Kalau kakaknya itu protektif banget ke Sienna.
Asli gue takut banget sih.
Sienna juga pernah cerita kalau sikap kakaknya itu tenang banget.
Dia selalu melindungi orang-orang yang dia sayang.
Waktu Sienna cerita tentang
kok saya ngeri ya
Kok.
saya juga ngeri
Ya.
saya juga ngeri
saya juga ngeri
saya juga ngeri
saya juga ngeri
saya juga ngeri

Kalau begitu, Bu.
Saya segera hubungi Pak El Nino.
Ya, lebih cepat lebih baik.
Pak, nanti saya juga akan segera hubungin Pak Nino.
Apa aja yang perusahaan kita butuhkan.
Saya permisi dulu.
Kayaknya Jessy mau ke toilet tuh.
Jadi pengen tahu gue soal perusahaan Nino.
Gue harus tahu.
Lucu tau pakai kaos kapelan kayak begini.
Biasanya kan galak.
Kalau pakai kaos ini tuh kayak kelihatan.
Dua-duanya tuh langsung kayak.
Gak usah pakai falling in love.
Ibu juga pengen buru-buru ganti.
Kalau nggak lo gue udah tendang lo.
Sampai ke gerbang lu.
Ya ampun, gak boleh kayak gitu tau.
Awal-awal pacaran.
Bu.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Ada apa emang?
Ada berita soal kasus kebakaran di vilanya Mama.
Yaudah, coba nanti aku lihat ya, Pak ya.
Ini aku lagi abis makan bareng-bareng soalnya.
Nanti aku telepon lagi.
Aduh.
Aduh, aduh.
Iya.
gak bisa dicara
Mau dipangku sini.
Kalau gitu Pak Al, Bu Andin, Bu Rosa.
Makasih banyak ya, Pak Randy.
Terima kasih ya, Randy ya.
Udah mau join for lunch.
Terima kasih juga untuk makan siangnya.
Gitu. Gak mau nungguin Kiki naruh Askara dulu.
Terus habis itu Kiki bikinin teh atau apa gitu.
Terima kasih untuk tawarannya.
Saya pamit semuanya.
Mas, tadi papa.
Nelfon, katanya suruh hidupin TV.
Ini nggak mau ini nih, naruh Askara ini.
Istirahat dulu.
Ya, istirahat dulu.

Soalnya Miss Kiki kasihan ini berdiri ini.
Enggak, tadi papa nelfon kata kita harus nonton TV.
Ada berita soal kasus villa yang mama yang kebakar.
Adalah korban dari kebakaran.
Villa yang dimiliki oleh Rosa Alfahri.
Oh, Lina WhatsApp. Apa nih ya? Desain apa ya? Breaking news hari ini.
Adalah korban dari kebakaran.
dan dip cr nolani
Villa yang dimiliki oleh Rosa Alfahri.
Jadi korban terbakar di villa.
Kan pasti juga suka bobo siang istirahat.
Kok kayak suara orang jatuh apa jangan-jangan?
Suaranya dari kamar ibu bos lagi.
Lu bawa anak-anak ke kamar, gue cek Bu Bos ya.
Nanti kabarin Kiki cepet. Ayo.
Bu Bos jatuh di kamarnya. Ya Allah. Mas, Mas.
Pelan pelan.
Mas, kamu juga habis pulang dari rumah sakit.
Pak Randy mungkin masih di depan.
Ada Pak Randy ya.
Iya, aku tahu.
Kamu pasti panik, aku juga panik, Mas.
Mama lebih penting.
itu tuh ada pak randy ada pak randy
Ini ada.
Silahkan, Pak.
Ya, saya juga ambil air putih dulu buat ibu.
Lagi mau dipanggil dokter kok.
Ampun, mama kenapa lagi ya?
Sienna Taliana, model terkenal, menjadi korban tewas di kebakaran Villa Larusa.
Ngebahas soal apa lagi sih?
Sasa, kamu harus lihat.
Sienna Taliana, model terkenal, menjadi korban tewas di kebakaran Villa Larusa.
Jess, Jess, sorry tadi.

Kamu ngobrol sama Pak Bobby ngebahas.
Ngebahas soal apa lagi sih?
Lihat. Apa sih? Sienna, Sa.
Ya Allah, aku gak nyangka banget.
Sienna yang jadi korban kebakaran di villanya Tante Rosa, Sa.
Ya, saya juga nggak nyangka banget, Jess.
Mau nambah-nambahin masalah gue?
Sih orang baru datang udah diomel-omelin aja.
Bilang aja lo seneng kan ngeliat keadaan gue yang sekarang.
Hidup gue tuh sekarang hancur gara-gara.
Kakak lo dan keluarga suaminya.
Ini kenapa jadi ngerembet ke gue ya?
Lo jangan asal nuduh gue ya, Sienna.
Atau jangan-jangan lo ke sini lo mau ngompor-ngomporin gue lagi ya?
Kayak waktu itu lo memperalat gue untuk benci sama Andin.
Dan bikin gue putus sama Sal.
Lo gak capek mainin gue terus?
Sebenarnya gini sih, kalau lo.
Lo gak akan kemakan sama omongan gue sih.
Tapi terlepas dari itu semua.
Ya lo sendiri yang bikin hidup lo runyam.
Gue sendiri yang bikin hidup gue runyam.
Lo gak salah ya?
Ini semua kan gara-gara lo awalnya.
Dengan keadaan seperti ini.
Sia-sia tau.
Atau justru emang lo beneran hamil ya, Sienna?
Berisik ya lo.
Tadi gue ngeliat.
Nino dari gudang ini.
Jangan sampai kalau lo ternyata hamilnya karena Nino.
Gue tuh gak hamil.
Berhenti ya sama teori-teori lo yang sok tau.
mendingan sekarang lo pergi deh dari sini
Lo keluar aja.
Apa yang lo obrolin sama Nino sampai harus berduaan di sini?
Kamu privasi banget ya.
Lo itu udah gak punya hubungan apa pun sama Nino.
Lo tuh cuma mantan istrinya doang.
Ngelunjak lo ya sama mama.
Dari awal gue udah bilang sama lo ya.
Jangan pernah deketin Nino.
Atau jangan-jangan lo sengaja ya?
Cari pelarian karena lo udah dicampakin sama Sal.
Gue udah suruh lo keluar dari sini, tapi lo tetap aja mancing gue.
Lo tuh harusnya tahu diri, tau nggak?
Lo gak akan bisa ada di sini tanpa gue, Sienna.
Lo yang tega tau gak?
Dari sekian banyaknya cowok, kenapa harus Nino?
Orang yang berarti dalam hidup gue.
ini pasti gue kena
Kamu kenapa, Sa?
Kenapa sih kok aneh banget?
Ya Allah, Mas Rena.
Kenapa jadi kayak gini, Mbak?
Mbak Sienna pergi baik-baik aja.
Kenapa pulang jadi kayak gini, Mbak?
Sebelumnya ada kejadian apa di rumah ini?
Sebelumnya ada beberapa polisi datang ke sini, Pak.
Mereka menggeledah rumah ini.
Tapi semua sudah saya rapikan, Pak.
Mbak Ira pasti sedih banget dengan berita ini.
Saya sudah berada di rumah Mbak Sienna.
Kakak dari Mbak Sienna sebentar lagi sampai.
Kami akan langsung memakamkannya.
Tolong siapkan ambulans untuk menuju ke pemakaman.
Terima kasih. Udah.
Mama tenang dulu ya.
Ada saya sama Andin di sini.
Ya, Ma, jangan dipendem, Ma.
Mama cerita aja.
Mama kenapa bisa jadi kayak gini?
Ternyata Sienna yang jadi korban di kebakaran gudang di Villa Mama.
Mama tahu dari mana?
Temennya mama kirim link.
Waktu mama buka, ada berita mengenai itu.
nah gini ya
Oke.
Gini ya.
Ya.
Ya mungkin memang.
Yang meninggal di sana adalah Sienna.
cuma apapun yang terjadi di sana itu kan memang tidak ada sangkut pautnya dengan kita ma
Apa pun yang terjadi di sana itu kan memang tidak ada sangkut pautnya dengan kita, Ma.
Gak ada sangkut pautnya sama keluarga kita.

Jadi mama gak perlu pikirin itu.
Benar apa kata Mas Al.
Ini cuma kebetulan saja.
Aja, Ma.
Semua yang terjadi itu udah takdir Allah, Ma.
Dia.
Tidak semudah itu.